Kita lihat, kita mengira bahwa Jakarta begitu yang paling macet, ternyata masih ada lagi kota yang lebih macet dari Jakarta, yaitu Bandung.
Tapi mungkin karena jalan satu arah begitu yang banyak diberlakukan di sana begitu kali ya.
Nah, ini ada informasi terbaru yaitu dari survei yang dilakukan oleh Asian Development Bank pada September 2019.
Yang menyebutkan kota Bandung sebagai kota termacet di Indonesia.
Kota Bandung bahkan mengalahkan kota metropolitan seperti kata tadi Lady katakan seperti Jakarta dan ibu kota Jawa Timur Surabaya.
September 2019, survei Asian Development Bank atau ADB menempatkan Kota Bandung sebagai salah satu kota termacet dari 278 kota di 40 negara di Asia.
Bandung berada di urutan ke-14, mengalahkan DKI Jakarta di peringkat 17 dan Ibu Kota Jawa Timur Surabaya di posisi ke-20.
Itu artinya Kota Bandung menjadi kota termacet di Indonesia.
Melihat hasil survei, Wakil Wali Kota Bandung Yana Mulyana angkat bicara. Dengan jumlah penduduk 3,7 juta bukanlah perkara mudah mengurangi kemacetan.
Pembangunan jalan layang dan juga melakukan rekayasa lalu lintas di sejumlah titik di Kota Bandung dinilai merupakan solusi tepat untuk mengurangi kemacetan saat ini.
Tapi tentunya kami pemerintah kota berupaya mengurai kemacetan ini.
Tapi karena memang kita juga agak sulit melakukan pelebaran jalan, sehingga rekayasa jalan itu jadi salah satu pilihan kami untuk mengurai kemacetan.
Kemudian insya Allah kami juga tahun ini sudah.
Membangun perlintasan tidak sebidang flyover itu di Ahmad Yani dan Gatot Subroto.
Kemudian insya Allah tahun depan juga pemerintah akan membangun flyover di Jalan Soekarno-Hatta.
Akan tetapi, menurut pengamat transportasi ITB Sony Sulaksono, dengan jumlah kendaraan bermotor di Kota Bandung yang mencapai 3 juta,
Di mana 80% yang merupakan kendaraan roda 2, pembangunan jalan layang bukanlah solusi mengurangi kemacetan.
Ya, transportasi itu memindahkan orang, bukan memindahkan mobil.
Itu sebenarnya mindset yang harus kita pegang gitu.
Ya, kalau kita memindahkan orang ya medianya bisa apa pun gitu.
Nah, media paling efektif memindahkan orang dengan lahan Bandung yang cukup terbatas, yaitu dengan angkutan umum gitu.
Berdasarkan data dari Dinas Perhubungan Kota Bandung hingga 2018, jumlah unit kendaraan bermotor di Kota Bandung tiap tahun meningkat rata-rata 11%.
Itu artinya dibutuhkan solusi jangka panjang guna mengurangi kemacetan di masa yang akan datang.
Bandung, Jawa Barat.